Bak virus, permainan lato-lato kini mewabah.
Suara khas yang dikeluarkan dari dua bandul yang dibenturkan ini.
Kerap terdengar di sekitar rumah, gang, juga kota.
Namun permainan yang disebut berasal dari Amerika Serikat.
dan masuk ke tanah air pada tahun seribu sembilan ratus enam puluh
Lalu sempat eksis lagi pada tahun 1990 ini.
Ternyata bisa berdampak negatif.
Agnia, bocah 5 tahun warga Kampung Tenjolaya,
Desa Cisaat, Kecamatan Cicurug, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Bibirnya sobek usai terhantam lato-lato yang lepas dari tangan temannya saat dimainkan.
Akibat kejadian itu, ia harus menerima 4 jahitan di bagian bibir.
Di rumah sakit pada Senin sore.
Saat ini kondisi Agnia sudah berangsur membaik.
Dan sudah mulai mau untuk makan.
Namun kejadian ini membuat orang tua Agnia trauma.
Pulang-pulang udah berdarah aja gitu bibirnya.
Saya juga nggak tahu.
Dilihat itu bibirnya sobek.
Katanya kena atau lata temannya yang lagi main.
Musibah akibat bermain lato-lato juga dialami oleh Arfanaiza.
Seorang bocah 8 tahun di Pontianak, Kalimantan Barat.
Bocah kelas 3 SD ini harus menjalani operasi mata di Rumah Sakit Dr. Sudarso.
Akibat mengalami luka di bagian kornea mata sebelah kanan.
Usai terkena pecahan serpihan lato-lato yang dimainkan oleh teman-temannya.
Pada akhir Desember 2022.
Lalu. Kurang lebih di ruang operasi itu.
Sampai dulu 1 jam lebih.
1 jam itu.
Lama itu keluarnya tuh.
Yang menangani dokternya itu ada 4 dokter.
Kondisi mata Arfa sudah mulai membaik dan penglihatan sudah kembali normal.
Namun Arfa mengaku kapok bermain lato-lato.
Tak hanya itu, putri dari selebritas Anang Hermansyah dan Asanti, Arsy Hermansyah,
Juga diketahui mengalami luka lebam pada bagian.

Menyusul banyaknya korban dari permainan lato-lato,
Selasa pagi, pihak Sekolah Dasar Negeri 03 Pasar Baru, Jakarta Pusat.
Menggelar razia terhadap para siswa-siswinya.
Razia yang dilakukan kepala sekolah beserta para guru ini.
Dilakukan di sela-sela kegiatan belajar mengajar.
Satu persatu mainan lato-lato yang berada di tas para siswa disita.
Selain mengantisipasi jatuhnya korban,
Pihak sekolah juga menilai permainan lato-lato.
Kerap mengganggu kegiatan belajar mengajar di sekolah.
Lato-lato yang ada di sekolah akan saya minta orang tua anak-anak untuk mengambilnya.
Karena ini adalah disita, tetapi bukan berarti untuk milik sekolah.
Tetap di dalam mendidik anak-anak.
Tak hanya di ibu kota, razia lato-lato juga digelar di Bogor, Jawa Barat.
Salah satunya di Madrasah Ibtidayah Al-Bainah di Dramaga.
Pihak madrasah mengaku hal ini dilakukan atas imbauan Dinas Pendidikan Kabupaten Bogor.
Terkait larangan membawa dan memainkan lato-lato yang dianggap membahayakan.
Selain melakukan razia, sekolah juga melarang pedagang mainan.
Untuk menjual lato-lato di sekitar sekolah.
Adanya dampak yang membahayakan membuat permainan yang butuh ketangkasan ini.
Harus selalu mendapatkan pengawasan dari orang tua agar tidak membahayakan anak-anak.